Akhirnya kita bertemu lagi, Kian Santang.
Hari ini adalah hari terakhir.
Kau sampai ke Sukamana.
Nimas Rarasanta.
Assalamualaikum warahmatullahi.
Assalamualaikum warahmatullahi.
Bagaimana perasaan kalian?
Setelah kalian melaksanakan sholat.
Kami merasa tenang, Raden.
Jauh lebih tenang, Raden.
Tidaklah kuciptakan jin dan manusia.
Mereka untuk beribadah.
Itu menjadi kesadaran untuk kita semua.
Kami akan ingat penjelasan Raden.
Kami akan selalu ingat, Raden.
Baiklah kalau begitu.
Pernikahanku dengan Nimas Rara Santang harus segera dilaksanakan.
Aku tidak sabar.
Orang Pajajaran.
Untuk mewujudkan cita-cita kalian, menghancurkan Siliwangi dan anak keturunannya.
Kela, kela, kela. Kela, kela, kela, kela. Kudu aya nu ditempo. Hah. Hop.
Yudhakara, celupkan wajahmu ke cawan sakti ini. Lakukan, Yudhakara.
Kian Santang. Kurang ajar. Aku akan
Dinda, kita harus menyusul putraku Kian Santang ke Sukamana untuk menolong Putri.
Rara Santang. Sekaligus merebut kembali Mustika Ampal dari tangan Yudakara.
Aku setuju, Kanda. Aku juga sangat mencemaskan Kian Santang yang pergi.
Apalagi dia pergi dalam keadaan buta seperti itu.
Siliwangi sedang berjalan ke sini. Aku akan mencegatnya sekarang juga.
Raka, tolong aku, Raka.
Kunci ruang tahanan.
Aku belum selesai bicara.
Hamba tidak bisa mengabulkan permintaan Gusti.
Karena bertentangan dengan amanat yang diberikan kepada hamba.
Cepat keluarkan aku dari penjara ini.
Aku tidak mau dipenjara.
Akhirnya kita bertemu lagi.
Hari ini adalah hari terakhir.
Kalau kau sampai ke Sukamana.
Pasti akan membela dirimu.
Dan aku tidak tega.
Kalau Nimas Rara Santang.
Kubunuh di depan dia.
Dia adalah calon istriku.
Dan sebentar lagi.
Akan segera menikah.
Aku tidak rela.
Kakakku Yunda Rara Santang menjadi istrimu.
Dia sendiri yang ingin menikah denganku.
Aku tidak mencintai dirinya.
Aku menggunakan dia.
Dan keluarga Siliwangi.